Nanti ibu marah.
Kan ibu guru ngomongnya baik-baik.
Nanti ibu teh bisa marah.
Pindah ke mana doi?
Gak tahu, Kum.
Tapi Kayak perempuan, Kum.
Kamu juga tuh.
Kumpulin perhiasan sebanyak-banyaknya kayak perempuan.
Susah ngomong sama Kemet Junior.
Pak Ustadz, Kang Dadang.
Udah, kamu gak usah mirip siapa-siapa, Doi.
Kamu jadi diri kamu sendiri aja.
Itu juga udah nyebelin banget, Doi.
Itu kamu kenapa manggil dia?
Pak Kemet Junior.
Sama kayak Pak Kemet.

Jidat licin tuh kayak apa sih, Kum?
Kamu kayak gitu aja diikutin, Doi.
Ini mah gak licin.
Ada.
Apa ya, Bu?
Ibu guru lihat gambarnya Denny.
ini monsternya gak punya anak ya
Ini monsternya nggak punya anak ya?
Monsternya berantem setiap hari ya?
Lihat aja sendiri.
Sama dokter Clara ya kan? Oh, emang sekarang kamu ada sore, Ceng?
Eh, Bu Guru Yola masih kerja jam segini.
Ah, buru-buru amat.
Sok tahu kamu pedut.
Yuk, Doi. Assalamualaikum.
Saya juga. Saya mau ngawal Aceng, Kum.
Kamu emang gak punya kesibukan ya? Hah?
Cari kesibukan makanya dan cari, cari.
Kesibukan saya adalah menjaga agar jangan sampai kehidupan kamu senang dan tenang.
amit amit saya punya temen kayak kamu dang
Assalamualaikum. Eh, jangan ngikutin. Waalaikumsalam.
Kamu mau ibu guru ngomong sama ibu dan bapak?
Nanti ibu marah.
Kan ibu guru ngomongnya baik-baik.
Nanti ibu teh bisa marah.

Tahu.
Pindah ke mana? Ya nggak.
Nanyanya sama Jeniper.
Saya bingung, Kum. Kalau kamu nggak mau pindah, saya juga nggak mau.
Saya sih mau pindah sama kamu, Doi. Tapi kan saya punya Febri.
Gampang atukum. Febrinya diajak pindah juga.
Terus Aceh gimana? Dadang gimana? Mereka kan teman teman kita.
Ya kita ajak pindah juga.
Mereka kan tidak akan bisa, Doi.
Ada masalah apa sama Bu Guru Yola?
Kamu ada masalah apa sama Bu Guru Yola?
Bukan saya yang punya masalah, Kum.
Tapi Jeniper yang punya masalah sama Bu Guru Yola.
Bu Guru, jangan ngomong sama ibu.
Ibu guru pamit dulu ya.
Bu, Bu Guru Yola mau pamit.
Bu, saya pamit dulu ya.
Deh, mak pulang.
Mak, Ida numpang ke belakang.
Bade ke kamar kecil.
Mangga, silakan.
Kayaknya Bagja mulai curiga.
Kita main ke kebunnya.
Apa nanti dia mau?
Ngasih sedikit tanahnya buat kuburan kita.
Gak tahu deh, Ros.
Kayaknya nggak mau.
Yola itu ditugaskan di sini.
Untuk mengurus pendidikan.
Semua anak-anak yang ada di Ciraos.
Kalau Bu Guriola.
Ke sekolah itu bukan berarti.
Untuk urusan Jeniper.
Untuk urusan Veronica.
Debbie, atau bahkan Denny.
Ya, tapi kan Bu Guru Yola.
Ngobrolnya sama wali kelasnya Jennifer.
Wali kelasnya Jeniper kan wali kelasnya Debbie juga.
Kamu mau sengaja bikin saya bingung.
Gak boleh kalah nih sama Aceng.
Saya harus dapetin suster.
Ada apa, Rod?
Lapor, Pak Komandan.
Dipanggil Pak Ustadz RW.
Pak Ustadz RW mah.
Manggil sembarangan waktu aja.